Saudara Presiden Joko Widodo mengakui akan ada pro dan kontra terkait tabungan perumahan rakyat atau Tapera.
Yang wajib dibayarkan bagi setiap pekerja baik PNS, swasta, maupun pekerja mandiri.
Pemerintah berencana mewajibkan setiap pekerja berusia minimal 20 tahun dengan penghasilan upah minimum atau UMR harus menjadi peserta Tapera.
Gaji para pekerja akan dipotong sebanyak 3%, di mana dananya akan menjadi tabungan perumahan rakyat.
Menurut Jokowi, soal Tapera semua telah dihitung.
Jokowi juga menyebut dalam tiap kebijakan baru pasti akan timbul pro dan kontra.
Namun seiring berjalannya program, masyarakat akan merasakan manfaatnya.
Menurut Jokowi, hal ini serupa juga terjadi saat kebijakan BPJS Kesehatan baru diluncurkan.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung mampu atau nggak mampu.
Berat atau enggak berat, seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan dan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya.
Hal-hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan. Kalau belum biasanya pro dan kontra.